Saudara, kebakaran menghanguskan 8 kontrakan dan 1 gelanggang olahraga di Jalan Lemah Nendet, Cikutra, Bandung.
Kobaran api dengan cepat menghanguskan 8 kontrakan dan satu gelanggang olahraga di Jalan Lemah Nendet, Cikutra, Bandung.
Meski sempat terkendala jarak, api dapat dipadamkan 1 jam kemudian setelah Dinas Pemadam Kebakaran mengerahkan sebanyak 5 unit mobil pemadam.
Api diduga berasal dari satu kontrakan dan merembet ke bangunan lainnya.
Untuk mengetahui penyebab kebakaran, petugas Inafis Polrestabes Bandung yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.